Enam jenazah korban bencana tsunami Selat Sunda yang terjadi di Banten dan Lampung.
Sudah teridentifikasi tim Disaster Victim Identification atau DVI Polri.
Hingga kini 7 jenazah belum teridentifikasi dan 8 orang lainnya masih dinyatakan hilang.
Tim DVI Mabes Polri telah menyerahkan seluruh jenazah yang berhasil diidentifikasi kepada pihak keluarga.
Saat ini untuk tim DVI Polri sudah berhasil mengidentifikasi dari 255 korban.
Yang berhasil dievakuasi oleh tim SAR dan diserahkan ke tim DVI.
Sudah berhasil teridentifikasi 248 jenazah.
Ada 7 jenazah yang belum teridentifikasi.
Adapun untuk Lampung.
Tampung ya, jenazah yang sudah masuk dan sudah teridentifikasi oleh tim.
Dari 180 jenazah tersebut yang sudah berhasil dievakuasi.
Besar.
Secara umum seluruhnya sudah berhasil diidentifikasi.